Alhamdulillah ya, sesuatu.
Ini caranya bagaimana kita membangunkan si Amalia?
Masa kita pakai tema gempa lagi?
Ah, bukan Butet.
Jangan pakai tema gempa lagi.
Yang lain dong supaya lebih kreatif.
Pakai cara apa aja.
Yang penting dia bangun dan kita dapat pahala.
Satu, dua, tiga.
Kalau udah ngerti.
Lebih baik sekarang kalian ambil wudhu dulu ya.
Gih, setelah itu kita ibadah di sini ya.
Melehoy banget sih.
kayak goreng yang dingin
Masih ngantuk, Ustadz.
Mukanya pada lecek.
Karcis bioskop. Ustadz katanya mau nemenin anak-anak.
iya ustadznya gak ada yang nemenin gak apa apa
Aduh, mana sih mereka?
Kok nggak balik-balik?
Tahu nih, kalau udah ngantuk lagi.
Kepada ini mana subuh Lukman mau tidur.
Wa yumiit wa ala kulli syai'in qadir.
Aduh, udah jam 4 kurang 5.
Duh, belum bangunin santri lagi.
Suruh Haikal, Asun sama Mail aja buat bangunin.
Kok malah pada tidur?
Buat bangunin santri yang lain.
Kan jadi nggak perlu muter ke kamar kamar.
Dan semua orang yang ada di Pondok Pesantren Kunanta.
Ustadz Musa yang mulia dan santun ini punya pantun.
Rumah si Atun main yoyo, udah gede main catur.
Ayo semuanya pada bangun.
Lah, tumben banget deh.
Itu belum subuh.
Tumben bangunin sahur pakai ketua masjid.

Sobri. Gelepung, gelepung.
Ini ada jebakannya.
Aduh, ya udah deh. Sobri.
Astagfirullahalazim. Ya Allah, ini apa-apaan ini? Hah? Loh, ini siapa? Astagfirullahalazim, Sobri.
Kenapa baju kamu basah kayak gini?
Jadi gini, Pak Ustadz.
Si Sobri ini pengen ngerjain Haikal, Asun sama Ismail.
Gara-gara ketiduran sampai sahur.
Nah, dia tuh lupa kalau ada jebakan.
Terus dia buka pintunya.
Eh, jebakannya malah kena dia.
Itu mana?
Sobri, Indra, Lukman.
Siapa pun kalian ya, ingat.
Menyakiti atau mencelakakan sesama itu.
Wasallam ya sungguh tidak beriman.
Orang yang membuat orang di dekatnya itu.
Merasa tidak aman karena kejahilan.
Ataupun karena kejahatannya.
Hadis riwayat Bukhari.
Sampai di sini kalian fahim tuh?
Ya udah, habis ini Sobri kamu langsung ganti baju ya.
Terus kita santapan sahur.
Di ruang makan ya.
Ini diberesin di pel ya.
Ampun.
Rupanya yang membangunkan bukan.
Ustazah Nurul tapi malah Ustadz Musa.
Yang bangunin Ustadz Musa.
Pakai toa masjid lagi.
Sepertinya mimpi lagi nih anak.
Soalnya dari tadi.
Pada saat dia tidur tertawa terus.
Siap, siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Butet. Ayo, ayo bangun sayang. Cuci mukanya.
Terus langsung ke ruang makan ya. Ustazah. Afwan, Ustazah. Kok kelihatannya lagi sedih? Emangnya kenapa? Enggak kenapa-napa. Nanti.
Jangan lupa Amalianya dibangunin ya. Ustazah mau bangunin yang lain dulu. Assalamualaikum.
Ayo, Lilis, ini caranya bagaimana kita membangunkan si Amalia? Masa kita pakai tema gempa lagi? Ah.
Butet, jangan pakai tema gempa lagi, yang lain.
Lebih kreatif. Pakai cara apa aja, yang penting dia bangun dan kita dapat pahala.
Tanda tangan atau meminta foto tuh jangan sambil narik-narik.
Siapa juga yang mau minta tanda tangan sama kau?
Ayu juga ndak mau kali.
Amalia, mimpinya udah dulu ya. Sekarang kita bangun. Sahur, sahur, sahur.
Itu cuma mimpi. Yang lain mana?
Mata tinggal 2 watt banget ini sebenarnya mah.
Ya ini nih masih ada yang nungguin.
Kalau nggak dicuci bau.
Biar kata banyak kayak apa juga kerjaan.
Belum lagi, belum banyak.
Kalau dateng ngagetin aja.
Biar supaya Mpok nggak kaget aturan menepok apa baru salam.
Maaf, maaf Positi, nggak sengaja.
Ayang Bulbul ngapain kemari?
Ini becek, tahu becek.
Cek.
Poseti